Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita langsung saja ke informasi yang lainnya nih.
Kita juga banyak sekali sorotan terkait dengan masalah kesehatan ya.
Nah, ada pula informasi sebagai langkah menyelamatkan lingkungan.
Sekaligus membantu mendorong implementasi ekonomi sirkular.
Sebuah perusahaan produsen minuman bersama sejumlah partner.
Menghadirkan kacamata daur ulang plastik PET yang jernih.
Iya, ratusan kacamata daur ulang plastik PET jernih ini
Didonasikan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Di antaranya masyarakat di Kecamatan Kopo, Kabupaten Serang, Banten.
Sebuah gerakan kolektif mengajak masyarakat mengumpulkan.
Dan mengelola kemasan botol plastik PET jernih pasca konsumsi.
Dilakukan Coca Cola Indonesia melalui Sprite.
Sprite mengajak semua pihak mendaur ulang botol plastik PET jernih.
Menjadi benda yang bermanfaat bagi mereka yang membutuhkan.
Kolaborasi dalam proyek Lihat dengan Jernih Sprite.
Membuat para konsumen dapat mengirimkan kemasan botol PET jernih pasca konsumsi.
Ke bank sampah yang bermitra dengan Waste for Change.
Untuk selanjutnya didaur ulang dan diubah menjadi kacamata oleh Plustik.
Dan akhirnya kacamata ini oleh Yayasan Sejuta Kacamata untuk Indonesia.
Didonasikan pada masyarakat Indonesia yang membutuhkan.
Bagian dari inisiatifnya Sprite, di mana kita meluncurkan botol kemasan baru yang
Jernih dengan tujuan agar botol kemasan baru ini lebih mudah didaur ulang. Nah, proyek Lihat Dengan Jernih ini kita menginisiasi bersama dengan beberapa
Yaitu Waste for Change, Bluestick, dan Yayasan Seribu Kacamata Indonesia. Nah, ini adalah suatu proyek di mana kita pengen mengajak masyarakat ya.
Kolaborasi dengan Waste for Change, Plustik, dan Yayasan Sejuta Kacamata untuk Indonesia.
Menghasilkan donasi sebanyak 500 bingkai kacamata.
Di mana 250 di antaranya diberikan kepada masyarakat Serang, Banten.
Dan 250 lainnya kepada masyarakat Denpasar, Bali.
Penyerahan donasi kacamata ini dilakukan Sprite bersama para mitra.
Kepada masyarakat kurang mampu yang membutuhkan kacamata.
Gerakan Sejuta Kacamata untuk Indonesia adalah gerakan sosial.
Di mana kami membagikan kacamata kama.
Kacamata untuk membantu masyarakat-masyarakat yang tidak mampu.
Yang tidak mampu mendapatkan kacamata.
Untuk mereka dapat melihat lagi.
Dan terkoreksi matanya agar mereka bisa melihat dengan jelas.
Sebelumnya mata saya nggak bisa melihat dengan jelas.
Karena bantuan ini saya bisa melihat atau baca dengan jelas.
Project Lihat dengan Jernih Sprite.
Tak hanya bermanfaat mengurangi plastik pasca konsumsi dan melestarikan lingkungan.
Tetapi juga mendorong perekonomian masyarakat lewat ekonomi sirkular.
Ekonomi sirkular adalah konsep dengan sumber daya yang dapat digunakan secara terus-menerus dan selama mungkin.
Sehingga menjadikan plastik pasca konsumsi yang tadinya tidak bermanfaat.
Menjadi bahan baku yang memiliki nilai tambah dan bisa diolah menjadi barang lain.
Proyek Lihat dengan Jernih Sprite juga diharapkan dapat menginspirasi masyarakat.
Terutama anak muda, untuk berpartisipasi dalam pengumpulan dan pengelolaan plastik pasca konsumsi.
Yang dalam bentuk sederhana.
Hal itu dapat dimulai dengan kegiatan zero waste.
Yaitu memilah sampah organik dan non organik.
Agar sampah dapat menjadi lebih bermanfaat.
Adi Mazda, Serang, Banten.